Lapangan Udara Juanda Minggu siang. Para Sinterklas kecil sangat antusias saat melihat dan mencoba menaiki berbagai macam pesawat. Tak hanya pesawat komersil, mereka juga menjajal pesawat.
Ada pemain kontraknya yang menyangkut tentang biaya kampus.
Tetapi dari informasi terakhir yang kita peroleh adalah bahwa titik ini sudah tidak ditemukan lagi.
Tapi juga memegang peran penting dalam berbagai acara dan momen istimewa masyarakat.
Jadi itu yang selalu yang diteliti lebih rinci, itu memerlukan penelitian yang kompleks.
Jadi untuk lahiran pun lebih safety ya gitu.
Sedangkan untuk jelly terbuat dari
Dan masih juga bersama dengan
Soal nyampe Bali kemarin tanggal 18 Maret.
Itu adalah tenda tempat petugas menghalau para warga yang juga sudah hampir biasanya setiap siang.
Ini kan pertemuan dua orang sahabat lama begitu, bagaimanapun juga kan Pak Presiden Jokowi dan Pak Surya Paloh itu sudah lama bersahabat.
Daerah di situ pun juga di bawah dari perkiraan yang datang gempa bumi yang terjadi di sini.
Iya benar, ada polarisasi-polarisasi yang nggak bisa terhindarkan itu.
Nah, ini yang grade ke-3.
Penyebab itu misalnya nih karena ada lilitan tali pusat gitu ya.
Kemudian kawan-kawan sipil mendesain sebuah bangunan tahan gempa.
Ada yang kaya mendadak lagi nih.
Nah, jam di tangan tepat menunjukkan pukul 12 siang.
Nungging gitu. Jadi diharapkan posisi kepala bayinya berputar tuh. Jadi diharapkan kepala
Atau nempel ke barang yang lain.
Yang berusaha untuk menginvestigasi.
Garam, atau sirup yang terbuat.
Sehingga diperlukan adanya ekskavator.
Jadi dia sempat ngerelain basketnya untuk fokus buat kerja.
Dari bencana yang sudah terjadi di Turki yang juga berdampak hingga ke Suria dan sejumlah negara lainnya.
Bumbu meresap pada ayam, minyak sayur juga mencegah ayam menjadi terlalu kering selama pemanggangan. Minyak sayur juga membuat efek berkilau pada permukaan ayam sehingga semakin menarik ketika disajikan.
Terima kasih Dr. Muhammad Syahril.
Kemarin kalau kita lihat masih saya sempat bertemu dengan warga di sini, korban yang sempat ditemukan ada anggota keluarganya dua orang yang meninggal di titik ini.
Rancangan peraturan daerah tentang pengenaan pungutan kepada wisatawan asing yang masuk ke Bali.
Kita harus coba bagaimana percepatan.
Apalagi jurusan lu kan sebenarnya jurusan yang ini juga ya.
Karena bagaimanapun juga bangsa Indonesia ini kan dalam posisi hari ini dalam berada pusaran global yang penuh ketidakpastian.
Terus juga manfaatin waktu belajar di kampus.
Mulai dari trik dasar seperti running in place, footwork trick, crosses trick,
Nah, kemudian ini yang baru.
Resusitasi untuk dioptimalkan seoptimal mungkin seperti itu kira-kira. Oke, jadi tidak hanya proses
Termasuk juga mereka juga ada yang memang mengungsi di tempat keluarga.
Ya, atau hitung cepat lembaga survei.
Lu kalau based on podcast Ko Deddy, lu di Bali sekarang ya berarti ya?
Karena warung buka dari jam 5 pagi sampai 10 malam.
Apalagi ceweknya juga sebenarnya bagus bagus pemainnya.
Belinya pun tak main-main, bayar cash tanpa cicilan.
Rumah dan kerap dihadirkan dalam acara-acara penting. Karena melekat dengan
Ini pun kami padankan dengan BKN.
Tapi sebelum masuk, ada proses sterilisasi dulu ya pemirsa.
Dia tidak ngelawan balik.
Kami salurkan melalui PT Pos.
Arief Hermawan dapat memanen sedikitnya 60 kg sayur per minggu.
Nama-nama yang dimasukin ke 55 itu lebih dari pemain yang ikut bertanding.
Sebaiknya untuk tidak datang, berikanlah keleluasaan kepada para petugas untuk menjalankan tugasnya.
Kalau broiler sekitar 20.000 per kilo.
Yang kedua itu non pestisida.
Ragam sayuran seperti selada, sawi, dan pakcoy tumbuh subur.
Adakah petinggi-petinggi partai?
Seandainya tiba-tiba ternyata, oh kantor saya mengalami atau memberlakukan pemotongan gaji.
Itu sih makanya akhirnya gue bilang ini mungkin bukan.
Dan diharapkan pembagian BLT ini akan selesai pada bulan September.
Role play sering ditemukan dalam permainan rumah-rumahan di kalangan anak-anak.
India itu kebanyakan orangnya juga.
Karantina tuh yang di rumah sendiri atau yang Yang
Tetapi kepala itu yang bagian keras agak susah gitu seperti itu.
Turning point lu berarti bisa kayak pengen serius nih di basket dari dbl.
Setelah dimasak, makanan melalui proses.
Kemudian juga dengan unit ekskavator.
You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Ever you know. Chan, kita ada games nih Chan untuk menutup obrolan kita dengan Ayu.
Mengendarai ATV menjadi salah satu wahana baru yang bisa dinikmati di Kebun Raya Mangrove Gunung Anyar, Surabaya.
Apalagi lu di WU kan sampingnya jalan tol gitu kan.
WHO sendiri mengatakan bahwa monkeypox atau cacar monyet ini merupakan.
Tua, muda, laki-laki atau perempuan, semua bisa berlatih bersama.
Atas informasinya Pak Mudrik Daryono, peneliti geologi gempa bumi dari BRIN.
Yang lebih terjangkau dari segi jarak maupun juga dari segi harga pun juga relatif kompetitif.
Nah, lu pastinya kalau pertama kali cedera ACL berarti itu sempet ini gak sih?
Sekarang ini sedang dalam wabah monkeypox.